Wahyu Indrawati akhirnya memilih mendaftarkan anaknya ke sekolah swasta.
Setelah tak diterima di dua SMP negeri.
Wahyu mengaku sempat masih berharap anak ketiganya bisa bersekolah di SMP negeri.
Meski pendaftaran peserta didik baru atau PPDB sudah ditutup.
Pasalnya, ada orang yang berjanji akan membantunya.
Namun janji itu tak kunjung terrealisasi.
Hingga akhirnya ia mengaku khawatir pendaftaran SMP swasta pun akan segera ditutup.
Kalau di SMP 9 sudah pernah masuk itu di tingkat 20.
Tapi jaraknya masih tetap kalah dengan mungkin ya yang lebih jarak lebih dekat dari situ.
Akhirnya Kegeser masuk ke SMP 41, tapi 41 juga gitu.
Tetap kegeser lagi, akhirnya udah hilang namanya.
Akhirnya diputuskan bagaimana, Bu, setelah tidak lolos di negeri?
Ya, akhirnya ya masuk ke swasta.
Sejumlah orang tua murid yang merahasiakan identitasnya mengakui.
Memang ada yang menjanjikan membantu masuk SMP negeri.
Ketua Musyawarah Kerja Kepala Sekolah MKKS Swasta Surabaya, Erwin Darmogo,
Juga mendapatkan laporan ini.
Bahkan ada sekolah yang melaporkan.
Sejumlah orang tua murid mencabut berkas pendaftaran dengan alasan anaknya diterima di SMP negeri.
Padahal PPDB SMP negeri sudah lama ditutup.
Erwin mengungkapkan, lulusan SD di Surabaya mencapai 45 ribu anak.
Ribu di antaranya masuk SMP negeri dan ada 12.000 anak sudah terserap di SMP swasta.
Artinya, masih ada 9 ribuan anak yang belum mendaftarkan diri ke SMP swasta.
Di sisi lain, sejumlah SMP swasta.
Mengeluh kesulitan mendapatkan murid baru.
Bagi Erwin dan sejawatnya di MKKS, kondisi ini sangatlah aneh.
Seharusnya kalau dilihat dari jumlah lulusan SD.
Yang hitungan terakhir katanya 45.000 sekian.
Sedangkan SMP negeri hanya mengambil 17.000 sekian.
Nah, berarti kan masih ada banyak sekian ribu, kurang lebih 9.000 ya, untuk sekolah swasta.
Setelah PPDB SMP Negeri tutup.
Salah satu sekolah yang merasakan kesulitan mendapatkan siswa adalah SMP YBBK 1 Surabaya.
Berdiri di kawasan tengah kota Surabaya.
Tidak menjadi jaminan sekolah ini mendapatkan murid baru.
Saat ini, dari target 62 murid, baru terisi separohnya.
Sekolah pun berencana membuka pendaftaran hingga batas akhir proses belajar mengajar.
Untuk PPDB di situasi saat ini.
Memang lebih, ibaratnya lebih seret gitu ya.
Dibanding yang tahun lalu.
Kalau tahun lalu lebih banyak yang mendaftar.
Saat ini minimal pagu yang kami harapkan adalah 40 siswa.
Dan maksimal kami mengharapkan ada 62 siswa nanti yang terdaftar.
Jadi ada dua kelas untuk di sekolah kami.
Tapi sampai saat ini masih setengahnya, sekitar 32 yang mendaftar.
Di Surabaya terdapat 63 SMP negeri dan 262 SMP swasta.
Hanya saja, hingga berita ini diturunkan.
Kepala Dinas Pendidikan Surabaya, Yusuf Masru.
Tidak merespon permohonan wawancara.
Berkaca dari banyaknya kecurangan PPDB di beberapa daerah.
Sejumlah pihak menuntut adanya audit terhadap sistem PPDB di Surabaya. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya.